Melalui sambungan Skype kita terhubung dengan Andrew Willy Asana, warga negara Indonesia yang tinggal di Yokohama, Jepang.
Selamat siang, Andrew. Andrew, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi terkini di Yokohama? Apakah Yokohama terdampak topan Hagibis?
Kalau Yokohama, ya saya kebetulan tinggal di Yokohama, stasiun yang paling dekat adalah Yokohama Station, jadi main stationnya salah satu main station di daerah Kanagawa. Jadi Yokohama City sendiri
Tidak, dekat daerah rumah saya tidak terlalu banyak kerusakannya berarti. Tapi ya daerah-daerah pertokoan, perkantoran, maaf, mungkin karena ini hari Minggu, perkantoran masih banyak memang tutup, tapi pertokoan masih banyak tutup juga ini.
Dan kelihatannya dari pengumuman yang disebarkan lewat televisi atau internet, website, kebanyakan mereka.
Startnya mulai bisnis lagi, mulai buka toko lagi sekitar jam 2 atau jam 3-an sore.
Ya, kalau di Yokohama sendiri apakah terdampak pemadaman listrik akibat adanya topan Hagibis? Lalu apakah memang terlihat ada kerusakan di sana?
Kalau pemadaman listrik tidak ada ya di daerah tempat tinggal saya.
Tapi kalau sekitar 5 km, 10 km dari sini.
Ada beberapa daerah yang memang harus penduduknya harus diungsikan.
Nah, biasanya itu kalau untuk angin topan sebenarnya buat saya pertama kali juga ini bencana angin topan sebesar ini.
Jadi tidak mungkin penangannya sedikit lain dengan waktu menghadapi gempa bumi.
Jadi biasanya itu untuk pengungsian biasanya rumah-rumah yang dekat kali atau sungai biasanya.
Itu yang mereka utamakan dulu untuk diungsikan.
Nah, Yokohama sendiri nggak terlalu banyak sebenarnya.
Ya, kalau Andrew sendiri sebagai warga Indonesia yang tinggal di Jepang, seperti apa sebenarnya kalau bisa dideskripsikan badai Hagibis ini?
Dan apakah ini memang sebegitu sangat menakutkan sehingga banyak warga mungkin Indonesia ataupun wisatawan Indonesia yang di sana yang terpaksa kembali ke tanah air?
Setahu saya, ya setahu saya.
Tidak terlalu banyak dampak yang kelihatan.
Kayak misalnya, mungkin kalau di kota Yokohama sendiri banyak banyak event-event yang memang di cancel atau memang ditunda.
Kayak misalnya yang terutama paling besar ini kita ada acara World Cup Rugby kalau nggak salah.
Iya betul, World Cup Rugby ini eventnya lumayan besar.
Dan itu juga harus.
Di.

Tapi kalau dari teman-teman saya sendiri atau juga keluarga saya sendiri, kebanyakan mereka sih tetap tinggal di hotel aja sih selama waktu angin topannya datang kemarin malam.
Dan juga sebenarnya angin topannya tidak selama yang kita perkirakan sebenarnya.
Cuma sekitar kurang lebih nggak sampai 2 jam.
Andrew, adakah informasi himbauan?
Dari pemerintah Indonesia di KBRI.
Buat warga Indonesia yang ada di Jepang.
Untuk mungkin tidak banyak melakukan aktivitas.
Di luar ruangan, kemudian harus menghubungi.
Nomor telepon tertentu, adakah?
Informasi terkait hal ini.
KBRI Jepang ada.
Ditulis ya himbauan.
Tapi saya sendiri nggak terlalu.
Pemerintah lokal Yokohama.
Atau juga di TV nasional.
Biasanya mereka banyak himbauannya tuh.
Itu sebenarnya himbauannya sudah dari minggu kemarin.
Sebenarnya. Dari sudah.
Memang sosialisasinya sudah mulai dari.
Minggu lalu itu sudah ada.
Baik, terima kasih.
Andrew Wiliasana, warga Indonesia yang tinggal di
Yokohama, Jepang. Stay safe.
Dan juga tetap memberikan informasi terkait.
Dengan terjangan topan Hagibis.
Di sana. Terima kasih untuk laporan langsung Anda.